Mbak, maaf, di sini ada yang check in atas nama Roy Darmawan?
Maaf Mbak, kami tidak bisa memberitahu info soal tamu, itu rahasia.
Clara, aku pulang aja ya.
Ini kan urusan keluarga kamu. Aku nggak mau ikut campur.
Aku minta tolong banget, Raja, sama kamu.
Kita tungguin aja sampai bapak datang ya.
Nanti kalau papa udah datang, kita coba untuk bujuk.
Cari aja laki-laki lain, jangan suami orang.
Awas ya, jangan ganggu-ganggu suami saya lagi.
Dasar perempuan gatel.
Aduh, ngamuk ya, Bu.
Ini Citra yang bales.
Berarti WA aku ini tepat sasaran dong.
Aduh, kasihan kamu, Citra.
Kemarin kamu pergokin suami kamu.
Lagi sama perempuan seksi di kamar hotel.
Sekarang kamu pergokin juga.
WA mesra dari perempuan lain buat suami kamu, Roy.
Kotak atik handphone papa.
Aku lagi cari bukti tentang perselingkuhan kamu dan aku dapet.
Ada WhatsApp dari cewek namanya Bella, sok-sokan pakai kata-kata mesra.
Sayang, jangan lupa makan ya kamu, nanti kamu sakit.
Bella, Papa gak kenal yang namanya Bella.
Ya, Papa nggak kenal perempuan yang namanya Bella.
Karena aku tahu kamu itu ngeles. Kamu selalu kalau ditanya, kalau udah ketahuan, bingung jawabnya.
Nggak tahu aku nggak tahu itu siapa.
Ayo, Pak, dengerin Papa dulu.
Sengaja orang fitnah papa.
Supaya kamu tuh ribut sama papa.
Dan akhirnya mereka senang ketawa-ketawa ngeliat keluarga kita hancur.
Ini kebiasaan kamu nih kalau sudah ketahuan nyalahin orang lain.
Udah jelas-jelas ada buktinya masih mau ngeles.
Kenapa harus dibanting leher papa?
mama kalo ngomong jangan sebarang aneh woy
Ini gimana sih ceritanya, Ma? Kenapa? Nggak terima saya handphonenya kalau dibanting, nggak suka. Om, Tante. Hei, Hei, hei, hei, hei. Masalah. Tante, Tante.

udah om om om
kalo berani bawa itu kesini depan
Om, udah. Om.
Jangan, Pak.
lala lepasin muka kamu
Udah.
tante udah tante
aku gak mau
Hah?

itu sudah ada buktinya
Ngaku sama saya. Ngaku nggak kamu? Ngaku sama saya.
jangan dulu mama ada kesaluan dong
Mama.
itu siapa aja
Udah, stop!
Kalau Mama terus susah begini, Papa cerai Mama nanti.
Oh, berani. Berani kamu cerain saya?
Gak apa-apa kok, cuma sakit dikit doang.
Nyebelin banget sih, cari kesempatan melulu.
Kalau sampai lo yang ketahuan yang udah mau ngeracunin Mona.
Sendiri, bukan Mona.
Raja udah Raja, kita harus kejar Papa, ayo cepetan.
Enggak, kamu aja, aku urus Mona.
Ya ampun, ya Mona juga kan tadi dia bilang gak apa-apa.
Ya udahlah, gak apa-apa.
Lagi pula cuma sakit dikit doang kok.
Mendingan sekarang kamu ngejar Om Roy.
Ya Allah, selamatkanlah pernikahan papa dan mama.
Aduh.
Ya Mona ya, nasib rumah.
Tante, Tante gak boleh ngomong kayak gitu.
Mungkin ini cobaan dari Allah.
Dan mendingan sekarang tante harus berdoa sama Allah.
Supaya tante diberikan jalan dan masalah tante juga biar cepat kelar.
Mungkin memang Allah mau tante itu belajar untuk menghadapi cobaan ini.
Tapi tante gak kuat, Mona.
Tante rasa Om Roy itu udah kelewatan.
Insya Allah, Tante. Pasti Allah bisa berikan yang terbaik.
Dan pasti ada jalannya.
Ya Allah, aku juga gak kuat.
Ingin rasanya aku pengen memanggil mama.

kamu benar mona
tante memang harus kuat
Mau cerai dari tante, tante siap kok.
Tante gak boleh ngambil keputusan ketika tante tuh lagi emosi.
Itu gak baik, Tante.
Dan apalagi tante udah ngomong cerai.
Kamu itu belum pernah menikah.
Makanya kamu gak tahu gimana rasanya diselingkuhi.
apa aku tiga belas balik pasaliskirnya
Jejaknya.
Mah.
Mama pergokin papa di hotel.
Cempaka, Hotel Cempaka.
Yaudah ya, Ma ya.
Kita ke Hotel Cempaka ya.
Kapan lagi aku bisa pergi berduaan gini sama Raja?
Jadi serius, Tante?
Kalau misalkan Om Roy itu selingkuh.
Kamu pikir selama ini tante itu cuma
Berarti Tante Andis bener dong.
Tapi Mona harus pergi dulu sebentar ya.
Ada urusan tante saya.
Dan kalau misalkan tante butuh apa-apa.
Datang ke rumah Mona ya.
Si Raja sama Clara ngapain ke sini?
Ah, bodo amat lah.
Yang penting gue tuh harus ngasih pelajaran buat Clara. Kamu yakin? Coba biar aku tanya dulu. Mbak, maaf.
Mama tuh cerai, Raja.
Aku juga pengen tahu siapa sih perempuan selingkuhan papa ini. Ya. Ya udah. Kita tunggu di restoran aja ya. Hah? Pak Roy? Ngapain kok ada di sini ya? Hah? Eh, Kamu kan yang udah ngeracunin. Ada apa ya?
Udah ketahuan selingkuh.
Tapi sekarang malah fitnah orang.
Aduh, aduh nih gak yes bingit ini kelakuan laki-laki udah ketahuan selingkuh.
Mau menang sendiri nih.
Dengerin saya.
Jauhin istri saya dan jangan pernah deketin dia lagi.
Jangan kasih omongan-omongan kamu yang gak penting itu.
Gosip murahan kamu itu.
Kamu jangan nyampah omongan di rumah saya ya.
Saya bisa panggil satpam untuk usir kamu dari sini.
Bu, nggak usah panggil satpam.
Silakan Pak Roy.
pak roy pergi dari sini
Pergi, pergi, pergi.
Pergi ya, tolong, tolong pergi ya.
Pergi ya, pergi ya.
Daripada saya panggil satpam.
Ayo pergi, pergi dari sini, Pak Roy.
Pak Roy yang terhormat.
Mohon maaf ya, terpaksa saya usir Bapak dari sini.
Daripada saya yang kena usir sama Bu Andis.
Silakan. Pergi, Pak. Eh.
Gimana kalau saya tawarkan sesuatu sama Ibu?
Saya akan berikan sejumlah uang.
Asal ibu mau jadi mata-mata saya untuk mata-mata Ibu Andis.
Kenapa Pak Kades carinya guru wanita dan dokter wanita?
Karena sosok wanitalah dan sosok ibulah yang dibutuhkan desa ini, Dok.